Aduh, pagi ini hati Kiki itu berbunga-bunga sekali.
Karena Kiki ke kampusnya dianterin sama Mas Randy-nya Kiki.
Dih, ngomong aja kalau panas nggak punya gebetan ya.
Guys, guys, guys, gimana rasa donat sultannya kemarin? Enak nggak? Endes nggak?
Wah, parah Ki, enak banget, the best pokoknya.
Rasanya bener-bener sultan.
Ya kok, itu buatan Kiki loh, itu enak ya. Iya.
Eh, situ ditanyain malah diem aja, jawab kek.
Gimana rasa donatnya, enak apa enggak? Tahu.
Sebentar ya, Pak.
Boleh, Bu, silakan.
Kamu akan bisa melewati ini semua.
Kita punya Allah.
Dan kamu selalu punya aku.
Aku akan selalu ada.
Di sisi kamu.
Waktunya Bu Sarah harus kembali ke sel.
Kita hadapin ini sama-sama ya.
Memang berat sekali nih, tapi.
Mampir ke rumah kamu sebentar ya.
Mama masih belum bisa dijenguk.
Papa mau ketemu sama Rena.
Papa selalu merasa bahagia kalau main sama Rena.
Sebentar aja ya, boleh?
Boleh dong, Pak.
Saya sama Andin tapi mau ke rumah sakit dulu.
Jenguk Nino ya.
Kami berdua mau tahu perkembangan Mas Nino.
Seperti apa.
Gak usah, kalian aja. Papa.
Papa mau langsung ketemu Rena.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Paling seneng dan naik mobilnya Mas Randy.
Seharum dan sebersih Mas Randy.
Bawa bekal yang tadi Mama siapin di meja makan itu loh.
Yaudah gini aja.

makanan itu ke apartemennya ma
Masih muda kok udah jadi pelupa gitu.
Ya ampun, kucingnya.
Udah ke sana kok, Mas.
Aduh, Mas Randy.
Mas udah lewat.
Itu suara siapa?
Tadi aku ketemu di jalan sama Kiki.
Aku lanjut nyetir dulu ya.
Atau dia balikan lagi ya sama Kiki?
Tapi enggak lah.
Wong dari dulu aja mereka bilang yang gak pacaran kok.
Tapi apa dia lupa bawa bekal?
Karena mau jemput Kiki ya?
Sama cowok berjas itu.
Kok gue jadi mikirin si Kiki Aminarti?
Mau dia deket sama siapa pun juga ya.
Nyebut kata-kata sadar-sadar.
Maksudnya apa sih?
Bau-baunya sih kayak orang galau.
Jangan suuzon lu berdua.
Ini gak ada urusan sama si Kiki.
Kita nggak nyebut nama Kiki loh dari tadi.
Cie, cie, dari tadi berarti.
Pagi ini hati Kiki itu berbunga-bunga.
Karena Kiki ke kampusnya dianterin sama Mas Randy-nya Kiki.
Gimana rasa donat sultannya kemarin?
Wah, parah, Ki.
Rasanya bener-bener sultan.
Ya kan, itu buatan Kiki loh.
Itu enak ya.
Eh, situ ditanyain malah diem aja, jawab kek.
Gimana rasa donatnya, enak apa enggak?
Donat lu ya, gue kasih sama tukang parkir.
Kayak begini nih.
Kayak begini model-model manusia yang tidak pernah menghargai pemberian orang.
Ger, itu kok banyak semut sih tas lo?
Apa sih? Oh iya.
Ya ampun, ternyata donat yang dari Kiki belum dimakan sama si Gary.
Kamu jadiin benda bersejarah, Ger.
Orang udah gue kasih sama tukang parkir.
Salting tuh dia, Ki, sama lo.